Selesai tunaikan tugas di Piala Asia U23 dan Playoff Olimpiade.
Timnas Indonesia U23 tiba di tanah air Sabtu pagi.
Meski sudah bermain baik, sang pelatih Shin Tae-yong merasa kecewa.
Karena buruknya kepemimpinan wasit di laga kontra Guinea.
Setelah menempuh perjalanan udara dari Paris.
Timnas Indonesia U23 tiba di tanah air Sabtu pagi.
Hanya pemain yang berasal dari klub domestik seperti Rizky Ridho, Ramadhan Sananta, Witan Sulaeman, dan Ernando Ari.
Yang tampak dalam rombongan bersama pelatih Shin Tae-yong.
Sementara pemain yang berkarir di luar negeri langsung berpisah di Paris.
Meski telah jauh melampaui target, raut kekecewaan tetap nampak di wajah skuad Garuda Muda termasuk sang pelatih Shin Tae-yong.
Selain gagal merebut satu tiket ke Olimpiade,
Kepemimpinan wasit di laga melawan Guinea juga menjadi sumber kekecewaan timnas.
timnas indonesia u dua puluh tiga tiba di tanah air sabtu pagi
Dengan hasil yang alhamdulillah bisa di luar ekspektasi kita semua.
Jadi kita semua bersyukur dan bangga.
Tentunya bisa membawa Indonesia sampai sejauh ini.
Dan yang pastinya sedih juga karena mungkin.
Sampai hampir masuk Olimpiade.
Tetapi ini semua bukan akhir.
Dan ke depannya semoga kita bisa lebih baik lagi.
Punggawa Garuda Muda dipersilakan kembali ke keluarga dan klub masing-masing.
Agenda terdekat tim nasional adalah lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2000.
Menghadapi Irak dan Filipina pada 6 dan 11 Juni mendatang.
Tim Liputan Kompas TV, Tangerang.